Presiden Joko Widodo menyampaikan pemanggilan Komisaris Utama Pertamina Basuki Cahayapurnama.
Bersama Direktur Utama Pertamina Nicke Widyawati untuk membahas segala hal terkait migas.
Hal itu disampaikan Presiden pada Selasa pagi usai membuka Rakornas Tim Percepatan Akses Keuangan Daerah tahun 2019.
Pemanggilan BTP dan Nike yang dilakukan secara tertutup pada Senin sore dilakukan Presiden.
Untuk membahas di antaranya terkait impor migas hingga penggunaan energi B20 dan B30.
Presiden menginginkan agar defisit transaksi berjalan dan defisit neraca perdagangan yang terjadi.
Bisa diselesaikan dengan pengendalian impor.
Selain itu, Presiden juga meminta kepada BTP dan Nike agar Pertamina segera membangun kilang minyak baru.
Setelah terakhir pembangunan kilang minyak dilakukan 34 tahun silam.
Urusan yang berkaitan dengan impor migas, urusan yang berkaitan dengan B20, B30, saya ingin urusan yang berkaitan dengan defisit transaksi berjalan, defisit neraca perdagangan kita bisa diturunkan.
Kalau impor migas bisa dikendalikan dengan baik dan juga lifting produksi dari minyak dan gas juga bisa dinaikkan.
Intinya mereka menyanggupi itu.
Yang kedua juga penggunaan B30 yang akan dimulai.
Januari awal juga agar itu betul-betul dilaksanakan dan dikawal sehingga juga bisa menurunkan impor minyak kita.
Intinya dua itu.
Untuk implementasi B30, jadi tadi kita sampaikan ke harapan yang
Semuanya sudah siap penerapan B30 di semua TBBM kita dan di semua SPBU.
Kemudian progres kilang kami juga laporkan ke Pak Presiden.
Jadi Blok Gas Kilang dan juga pembangunan petrokimia.
Sementara itu, Komisaris Utama Pertamina Basuki Cahayapurnama mengaku dalam pertemuan itu
Presiden Joko Widodo ingin memperbaiki defisit neraca perdagangan, terutama di sektor petrokimia dan migas.
Basuki menegaskan kewenangannya fokus pada perbaikan manajemen, tak mencampuri bisnis Pertamina.
Selamat. Presiden ingin memperbaiki defisit neraca perdagangan kita.
Nah, kunci paling besar.
Itu ya di sektor petrokimia dan migas ini.
Nah, saya kira tadi Ibu sudah sampaikan cukup baik.
Beliau akan memonitor siapa sebetulnya yang mendapatkan subsidi.
Nah, Pertamina udah bikin semua.
Tugas saya kan bukan mencampurin bisnis Pertamina.
Tugas saya itu mengurusi manajemennya.
Beliau yang mengurus.